Ngapain sih? Gatot itu paling-paling ya habis sholat di masjid terus buka puasa. Setelah itu biasa, itu kan hobinya kan main petasan.
Beli petasan terus.
Pak, Pak, kok lampunya mati?
Loh, kok mati?
Bapak belum bayar listrik ya?
Loh, aku mati, Pak, nyalain lilin, Pak.
Nih nyari nih, gelap kan?
Alhamdulillah kita bisa melanjutkan makan berbuka puasa.
Pak, kok buahnya hilang?
Makasih ya, makanannya enak banget. Kayaknya karena aku emang kelaparan deh.
Alah, gara-gara lu kelaparan, gara-gara gue.
Gue kalau kasih lu barang tuh pasti yang enak-enak.
Makasih ya, Glenn.
Kalau nggak ada kamu, pasti aku kelaparan, soalnya Nya nggak ada kan.
Iya, lu gak usah terima kasih sama gue lagi.
Gue juga pasti nggak tega ngeliat pacar gue kelaparan, makanya gitu.
Gua lagi sedih.
Gue lagi sedih. Lagi sedih.
Gue lagi sedih.
Tahu nih, babe gue belum pulang-pulang, Glenn.
Ya, lu gimana sih?
Eh, Babe lu tuh lagi di penjara.
Iya, di penjara.
Lu jangan teriak-teriak lu.
Ya, lu juga teriak-teriak.
Babe gue di penjara bener gak?
Beneran lu gimana sih ah?
Bokapnya lagi di penjara, lo nya di sini seneng-seneng.
Lu pikir gue lagi seneng? Tadi gue lagi sedih.
Pak polisi yang mau cukur.
Rambutnya agak panjang tuh, saya cukur lah.
Pak, kumpulin sini, Pak.
Bapak-bapak, polisi, mama polisi, mbak polisi, silakan.
urusan belakangan tenang aja bisa diatur
Pak Amir, mau dicukur nggak sama saya?
Kamu di sini cuma sebagai tahanan.
Tapi kamu selalu aja ganggu tugas-tugas aparat kami.
Mulai sekarang kamu saya bebasin. Karena kamu selalu ganggu tugas-tugas kami di sini.
Boleh, Pak, tapi ada syaratnya.
Keluarin juga si Omas tuh.
Nah, ini calon saya tuh.
Asal Bapak mau tahu.
Baik, kalau begitu syaratnya saya bebasin juga si Omas.
Makasih, Pak. Makasih. Oh, Mas. Ya, Bang. Bebas!
Babe. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kemarin gue nyangkain orang lain sebagai babe gue. Jadinya.
Gue jadi kejar-kejar dan sampai nyemplung got segala. Ah, dia orang kemarin kali. Lumayan. Biar
Di penjara tapi ngasilin duit. Ha, tuh. Lu gitu. Kei. Nggak denger. Ah. Aduh, siapa yang nyambit gue nih? Hah? Gue nyambit.
Luki khawatir banget, Be. Lu denger. Gua di penjara senang, banyak orderan.
Lu lihat. Wah! Hai. Enak aja lo. Babe hebat deh sekarang, banyak duit. Makanya usaha dong. Be.
Be, bagi be duitnya.
Eh, oh iya, gue mau mulai sekarang turutin semua perintah gue.
Atau lo mau hidup lo di rumah gue bikin makin menderita?
Oke, enggak.
Gue bakal lakuin apa yang lo mau, oke?
Bagus, sekarang lo tinggal tunggu aja perintah gue selanjutnya.
Eh, Laura, kenapa lu?
Glenn, nanti aku mau sama kamu ya di perpustakaan.
Duh, Laura mana ya Laura?
Janjian sama gue di sini.
Lo mau gak nemenin gue nyari buku? Bentar aja.
Aduh, gimana ya? Laura juga belum datang.
Era, dia saudaranya si Laura.
Ya, nggak apalah, nggak ada salahnya juga gue nemenin dia cari buku.
Gimana Glenn, mau
Lu inget ya, nggak lama-lama.
Iya, enggak, sebentar aja.
Kok lo bisa mau sih sama Laura?
Dia kan miskin, udah gitu ibunya tukang cuci lagi.
Lu gak malu apa jalan sama dia?
Ih, ini anak ngapain sih jelek-jelekin si Laura?
Lagian, papi gue sebenarnya nggak mau tuh kalau dia sama nyokapnya itu tinggal di rumah gue.
Mungkin karena mereka pakai pelet kali ya.
Ye, ye, ye. Gue juga sebel sama Laura.
Ah, udah jelek, nggak ada keren-kerennya, miskin pula, bibirnya monyong, kalau tidur nganga.
Tega banget sih kamu, Glenn.
Enggak kok, biasa aja, nggak apa.
Hehehe, jelek banget deh pokoknya. Ih. Ah, ah, ah.
Oh, jadi itu.
Lo tuh jadi cowok macam apa sih? Lo tau nggak, Laura itu sakit hati gara-gara lo ngomong kayak gitu.
Wah, ini pasti gara-gara lu nih. Ini perbuatan lu kan, rencana lu kan.
Eh, udah tahu gue lagi pacaran sama Laura, lu goda-godain gue. Eh, ini bulan puasa, jangan godain gue.
Eh, tapi bulan puasa atau enggak, gue juga gak akan tergoda sama lo.
Sialan banget sih.